Kedatangan Presiden Joko Widodo di Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat langsung menarik.
Perhatian warga. Apalagi Presiden Jokowi membagikan paket bahan pokok secara gratis.
Ratusan warga rela berdesakan di bawah terik matahari demi mendapatkan paket bahan pokok.
Tersebut. Begitu mobil Presiden Jokowi meninggalkan Pasar Johar Baru, warga
Langsung merangsek ke mobil pengangkut paket bahan pokok. Salah satu warga mengaku
Senang bisa bertemu Presiden Jokowi dan mendapatkan paket ini. Sembako berupa beras, minyak sayur, gula, teh, sama biskuit. Biskuit ya? Ngebantu nggak, Bu, buat Ibu? Alhamdulillah.
Di Bogor, Jawa Barat, puluhan mama juga rela antri di bawah terik matahari di halaman kantor.
Para ibu rumah tangga ini antri dalam operasi pasar murah yang digelar oleh Dinas Perdagangan.
Dan Perindustrian Kabupaten Bogor. Dari puluhan bahan pangan yang dijual, beras dan daging sapi.
Paling laris diburu warga. Pasalnya, selisih harga dua komoditas ini cukup jauh dibanding
Harga di pasaran. Beras kualitas premium 5 kg yang biasanya dijual 60.000 di pasaran dijual.
Hanya Rp45.000. Sementara daging sapi yang biasa dijual Rp140.000 per kilogram.
Bisa dibeli dengan harga Rp90.000 per kilogram. Warga pun mengaku terbantu dengan adanya pasar murah ini.
Lumayan sih lebih murah gitu ya, selisihnya agak lumayan lah gitu, Jauh, iya. Jauh ya. Kira-kira kalau kisarannya
Berapa, Bu? Antar berapa gitu? Sekitar 2-3 ribu sampai 5 ribu. Pasar murah akan digelar di sejumlah kecamatan.
Di Kabupaten Bogor hingga 12 April mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.